Inilah detik-detik saat petugas unit Reskrim Polsek Tambora
Menggerebek sebuah kamar di salah satu apartemen.
Di kawasan Pulau Gadung, Jakarta Timur.
Yang diduga menjadi lokasi prostitusi online.
Dalam operasi pada Jumat malam itu,
Petugas menangkap satu orang pria yang diduga berprofesi sebagai muncikari.
Dan tiga perempuan yang diduga sebagai pekerja seks komersial.
Mereka langsung diamankan ke Mapolsek Tambora, Jakarta Barat.
Untuk kepentingan penyelidikan.
Ditemui pada Senin siang,
Kapolsek Tambora menjelaskan penangkapan para pelaku prostitusi online ini.
Bermula dari laporan warga terkait adanya dugaan praktek prostitusi online.
Yang dipasarkan melalui website dan aplikasi.
Dari menjual para perempuan PSK online ini.
Ke para pelanggannya seharga 2 juta hingga 4 juta rupiah.
Sementara para PSK tersebut didapat dari sejumlah kota besar di Indonesia.
Seperti Bandung, Malang, dan Jakarta.
Tambora menerima informasi dari masyarakat bahwa terdapat sebuah iklan pornografi.
Kemudian anggota berhasil masuk ke dalam satu grup Telegram khusus.
Yang bernama Big Telegram.
Di dalam grup Telegram ini berisi
Kasus ini masih dalam penyelidikan lebih lanjut aparat Polsek Tambora.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.